SBY dan juga AHY dalam pemenangan Prabowo Sandi, dan jabatan yang diemban oleh kedua tokoh Demokrat ini hanyalah
Juru kampanye saja dan kemudian Dewan Pembina.
Kata beberapa orang sih kurang begitu signifikan lah di tim kampanye ya.
Selain itu, apa isyarat yang timbul dari ketidakhadiran SBY dalam jumpa pers selepas pertemuan semalam?
Kita akan membahasnya bersama Kang Acep Iwan Saidi, pakar semiotika dari ITB.
Terima kasih sudah bergabung. Selamat malam, Kang Acep.
Selamat malam, Mas Budi.
Kang Acep, saya mau tanya ini, pertemuan semalam antara Prabowo dan SBY berakhir happy ending.
Atau Anda lihat masih ada yang mengganjal dari SBY ataupun Prabowo ataupun keduanya?
Ataupun orang orang di sekelilingnya gitu, Kang Acep.
Oke, kalau dari perspektif semiotik memang ada banyak kode yang dikirim dan terkirim ya dari
Atau dari pertemuan Pak Prabowo dengan SBY semalam.
Saya ingin baca satu persatu.
Ya. Dari kode yang pertama misalnya kedatangan Pak Prabowo ke kediaman Pak SBY.
Itu menunjukkan bahwa memang ada persoalan di dalam koalisi ini.
Bahwa kedatangan Pak Prabowo ke Pak SBY itu bukan hanya kedatangan seorang junior pada senior, ya.
Bukan hanya persoalan Magelang lah, katakan seperti itu, seperti yang disampaikan oleh Pak Prabowo.
Tapi ini memang ada persoalan pada koalisi. Ini menegaskan bahwa Demokrat belum sepenuhnya berada di dalam koalisi itu.
Itu yang kode yang pertama. Kode ini saya menyebutnya sebagai kode proairetik ya, naratif.
Jadi mengirim narasi seperti itu ya. Tapi sebetulnya ini yang lebih tepat bukan mengirim tapi terkirim ya.
Kode ini terkirim oleh Pak Prabowo. Nah, sekarang persoalan Pak SBY.
Tidak hadir di dalam konferensi pers itu, menurut saya ini adalah kode yang memang sengaja dikirim oleh Pak SBY.
Kalau Pak Luhut mengatakan bahwa Pak SBY masih kecewa, sakit hati dengan apa yang terjadi pada koalisi itu.
Bagi saya ini bukan sekedar sakit hati.
Kalau sakit hati mungkin Pak SBY secara emosional.
Tapi ini memang dilakukan oleh Pak SBY dengan rencana.
Yang matang bahwa memang beliau tidak hadir pada konferensi itu.
Ini untuk menunjukkan bahwa belum ada koalisi itu belum selesai ya.
Belum ada deal antara Pak SBY dengan Prabowo di dalam koalisi itu.
Jadi Pak SBY tidak hadir menunjukkan bahwa beliau sedang menekankan bahwa kesepakatannya harus dibangun dulu gitu.
Jadi sebelum kesepakatannya dibangun, disetujui, maka saya tidak hadir.
Saya tidak akan hadir di publik untuk bersama-sama melakukan konferensi pers gitu.
Nah, itu saya membacanya seperti itu.
Karena bukan karakter Pak SBY untuk melakukan tindakan seperti ini.
Jadi Pak SBY terkenal sebagai pemimpin yang santun, ya, kemudian yang punya komunikasi politik yang tinggi dan lain-lain.
Beliau pasti hadir sebetulnya gitu.
Beliau bisa hadir kalau hanya alasannya hanya emosional.

Tapi menurut saya ini bukan hanya sakit hati.
Ini menunjukkan bahwa memang belum ada deal antara Pak SBY dengan Pak Prabowo.
Kang Acep, bagaimana dengan kalau kita lihat kebersamaan?
Sebelum saya masuk ke AHY ya secara khusus mengenai pernyataannya.
Kita lihat semalam kebersamaannya nampaknya terlihat nyata.
Saling bergandengan, saling menebar tawa, saling menebar senyuman.
Rasanya tidak ada pernah ada masalah yang berat lagi, sudah selesai masalahnya.
Menurut Anda apa yang bisa kita tangkap dari
Derai tawa, dari kebersamaan, dari saling lempar canda di antara pengurus Gerindra dan juga Partai Demokrat ini?
Kalau kita lihat, ya satu misalnya contoh yang menonjol permasalahannya kan Pak Andi Arief ya.
Nah, kalau kita lihat dari gestur semalam, itu menunjukkan bahwa persoalan itu, persoalan Pak Andi Arief itu bukan menjadi persoalan organisasi atau dalam ini Partai Demokrat.
Tapi menjadi persoalan Andi Arief sebagai pribadi.
Maka pelukan itu menurut saya pelukan yang menunjukkan hubungan pribadi, hubungan personal.
Bukan hubungan relasi politik di dalam sebuah organisasi atau dalam partai politik gitu.
Maka derai tawa itu menurut saya lebih menunjukkan derai tawa hubungan kemanusiaan antar individu dengan individu.
Bukan hubungan politik atau hubungan resmi di dalam partai politik.
Saya melihatnya seperti itu.
Jadi ketegangan masih Anda lihat ya meskipun ada derai tawa, ada saling lempar canda di antara mereka gitu, Kang.
Ada satu masalah koalisi kesepakatan yang belum selesai gitu di sana.
Gitu Kang Asep ya.
Saya melihat itu ya.
saya melihat itu
Dan ini menegaskan juga ketidakhadiran Pak SBY di konferensi itu, menegaskan juga bahwa memang politik Demokrat memang dua kaki gitu loh.
Nah, itu yang mau saya tanya ke Kang Acep. Itu.
Kan sebetulnya gini.
Kang, bagaimana dengan
Ya, kaki Demokrat itu kan sebenarnya adanya di Pak SBY toh.
Kalau kemudian tidak hadir di konferensi pers itu, bahwa kakinya sebetulnya sedang ada di mana gitu loh.
Tidak hadir di situ.
Nah, yang hadir di situ adalah AHY.
Jadi kaki yang lain di sana gitu.
Nanti saya ingin jelaskan juga bagaimana gestur AHY ketika konferensi pers itu.
Nah, itu yang mau saya tanya ke Kang Acep.
Bagaimana Satu kaki memang.
Bagaimana AHY sebenarnya, Kang Acep?
Bagaimana AHY menjawab kecurigaan publik, keraguan publik tentang dua kaki dan kesetiaan pada Prabowo Sandi dengan pernyataan yang tersirat dan yang tersurat dari AHY.
Kita masuk ke AHY sekarang, Kang Acep.
Gimana perspektif Anda?
Sebelum ke pernyataan itu, kita lihat gestur AHY di materi konferensi persnya.
AHY itu tidak memberikan komentar tentang kesepakatan yang

AHY hanya menjawab pertanyaan yang mengkondisikan ke politik dua kaki itu.
Tapi pada saat konferensi pers untuk materi perbincangannya AHY tidak memberikan.
Ahy bahkan menolak untuk menambahkan komentar.
Bahwa artinya bahwa konferensi pers itu masih berlaku hanya untuk satu pihak.
Yaitu untuk pihak Pak Prabowo.
Ini menunjukkan bahwa belum ada kesepakatan dari pihak Pak SBY-nya sendiri.
Jadi meskipun AHY hadir di sana mewakili Pak SBY di sana, beliau tidak mengatakan apa pun.
Tidak melakukan apa pun.
Dan kalau kita lihat dari mimik mukanya, tidak ada senyum khasnya AHY.
Jadi saya melihat masih sangat formalistik, masih sangat kaku hubungannya gitu loh.
Saya melihat seperti itu.
Kemudian satu lagi.
AHY itu memakai.
Bukan memakai kostumnya, itu bukan bajunya maksud saya.
Tapi kostum Demokrat kan?
Dia memakai baju biru kan?
Biru Demokrat, batik Demokrat.
Tidak memakai baju yang lain.
Jadi itu bukan kostum koalisi.
Itu untuk menegaskan bahwa Demokrat itu masih tetap dengan identitasnya sendiri.
Jadi belum sepenuhnya berbaur di dalam koalisi itu.
Bahwa kemudian AHY mengatakan, menegaskan bahwa.
Demokrat akan tetap berada di koalisi itu.
Sebetulnya ini jawaban pernyataan untuk menjawab pertanyaan yang wartawan bertanya mengarahkan ke politik dua kaki itu.
Saya melihat itu.
Jadi jawaban ini memang terkondisikan oleh pertanyaan.
Jadi bukan dari kesadaran awal tentang makna dari konferensi itu.
Ada raut kekecewaan nggak dari AHY, Kang Acep, terkait dengan mungkin isi pertemuan, deal yang belum terjadi?
Atau bahkan.

Di tim kampanye yang katanya hanya jadi anggota Dewan Pembina tim kampanye Prabowo Sandi saja.
Bukan jadi ketua tim yang punya power besar gitu.
Anda lihat ada raut kekecewaan itu dari AHY sendiri, Kang Acep?
Ya, saya melihat itu.
Saya melihat itu dari wajah ya.
Kemudian dari saya katakan tadi bahwa tidak tampak misalnya senyum AHY sebagaimana biasanya.
Kemudian beliau juga menolak untuk berkomentar.
Ini kan menunjukkan bahwa ini persoalan Pak Prabowo aja.
Saya tidak mau mengatakan karena itu kan juga menunjukkan bahwa ya belum ada sesuatu yang menyenangkan saya kan.
Nah, kalau kita lihat blocking ya.
Blocking Pak Prabowo, kemudian AHY dan apa namanya Bang Sandi, itu kan selalu begitu tuh.
Pada blocking, pada yang visual ditampakkan di publik itu selalu begitu.
Itu di awal juga begitu.
Tetapi itu tampaknya hanya formalitas di publik.
Tetapi secara substansial faktanya AHY sampai sejauh ini belum diberikan posisi strategis di dalam proses pemenangan pilpres ini misalnya.
Dari dulu saya sering mengatakan sebetulnya AHY harusnya diberikan satu posisi strategis dalam sebelum menang ini, dalam proses menuju pemenangannya.
Misalnya menjadi ketua tim pemenangan.
Jadi tampaknya ini belum deal nih.
saya melihat seperti itu
Kang Acep yang terakhir dari saya.
Kalau kita melihat skor skoran gitu ya.
Siapa yang unggul secara politik, secara pesan, secara suasana dan komunikasi dalam pertemuan kali ini?
Apakah SBY, apakah Prabowo?
Ya, kalau kita lihat ini masih sangat formalitik ya.
Formalistik apa yang disampaikan oleh Pak Prabowo ya.
Mengatakan bahwa Pak SBY jadi jurkam, Pak SBY sebagai godfather di atas gitu loh ya.
Jadi tapi sebetulnya kalau saya melihat di sini Pak SBY masih pada posisi yang sangat penting.
Saya tidak mengatakan bahwa satu lebih tinggi dari yang lain ya.
Tapi bahwa Pak SBY sampai Pak Prabowo datang ke Pak SBY kemarin malam, itu posisi Pak SBY itu masih di atas angin.
Masih sangat penting sebagai godfather yang adanya di atas.
Itu sebabnya maka Pak Prabowo datang ke Pak SBY.
Baik, baik.
baik terima kasih pak
Terima kasih Kang Acep atas analisa Anda.
Kita akan lihat bagaimana perkembangannya ke depan.
Apakah betul Pak SBY masih quote unquote kata Bang Ruhut tadi kecewa?
Ataukah juga ini menunjukkan sebenarnya bahwa Demokrat sudah loyal dan setia pada Prabowo Sandi?
Biarkan waktu nanti yang menjawab.
Terima kasih sekali lagi Kang Acep Iwan Saidi, pakar semiotika politik dari ITB yang bergabung bersama kami dari Bandung, Jawa Barat.